Sing kae kaya gitar, sing iki kaya beduk.
Dan buat kalian berdua, siap-siap aja buat jadi pengurus OSIS.
Udah ngecapnya?
Karena gue mau ke aula.
Oh, udah gak sabar ya mau lihat dinosaurus dilantik jadi ketua OSIS.
Gak kasian sama gue jodoh lo?
Gue itu bukan semangat atau gak sabar ngeliat si Aldino, tapi gue tuh.
Lo tau gak sih?
Perpisahan itu kayak senja yang lagi pergi.
Dan mendatangkan gelapnya malam.
Tapi kan lo tau sendiri.
Malam itu nggak mungkin nggak ada terang-terangnya sedikit pun.
Dan kalau emang lo udah yakin sama keputusan lo buat jalan ini semua ya.
Menurut gue lo harus terima dengan lapang dada, Ra.
Gue gak bisa liat.
Ra.
Gak tahu gimana hari.
Semua pasti bakal indah.
Sekarang udah mendingan?
Gitu dong bestie gue, fighting Rara.
Kan lo bukan K-popers.
Kan lo yang ngajarin Rara.
Atau kan udah bisa senyum.
Dihapus dulu air matanya.
Jelek banget ya?
Tetep cantik.
Del, meskipun gue udah putus sama Rara.
Bukan berarti gue mau sama lo, Wi.
Seperti apa yang udah gue bilang semalam sama lo ya.
Sekarang gue cuma mau sendiri.
Gak apa-apa kalau kamu mau sendiri sekarang.
Yang penting sekarang kamu udah putus sama Rara.
Dan aku berjanji.
Aku akan balikin perasaan kamu ke aku lagi.
Ntar gue beliin bakso deh.
Iyalah.
Kalau gue memang beneran mesum.
Gue masuk aja tadi.
Ngapain gue nunggu di luar?
Ya tidak lain tidak bukan.
Lo bisa gak sih gak usah ngerusak suasana? Balik aja ke habitat lo anak IPS, tau gak?
Eh, kerupuk kulit, lu tega banget ya sama gue ya.
Gue udah nungguin lu dari tadi di sini berdiri sendirian, terus lu nyuruh gue.
Udah cabut gitu.
Vera, gak usah dengerin botol kecap ya.
Eh, bentar ya, Ra. Gue harus ngomong dulu sama dia, ya.
Ngecap halu lagi kan lu.
Sih lu denger juga belum, makanya ayo, udah.
Gak ada yang penting.
Sebelum nasib lo sama Michelle berakhir tragis kayak gue sama Davin.
Ra, lu tenang aja, gak usah khawatirin kita.
Ya, tenang aja.
Gak perlu ngalamin apa yang gue alamin sekarang.
Botol kecap sakit tau gak?
Udah, sini, sini.
Ini demi kita berdua.
Botol kecap, udah berapa kali gue bilang jauhin gue.
Gue gak mau hidup gue ribet gara-gara lo, tau gak?
Lu bisa gak sih ya?
Kerupuk kulit, jangan bahas itu dulu.
Ini lebih penting.
Kalau apa yang terjadi tadi sama Rara sama Davin.
Itu gak akan terjadi sama kita berdua.
Ya emang gak bakal terjadi kan?
Kita gak mungkin pacaran.
Gimana cara kerja dia?
Karena cepat atau lambat.
Gue yakin banget kita akan pacaran.
Karena kita memang ditakdirkan untuk bersama.
Gue mau ngingetin dari sekarang ya.
Kalau nanti kita jadian.
Gue minta lo jangan melakukan hal yang sama kayak Rara tadi.
Yang mutusin Davin di depan banyak anak-anak semuanya.
Tapi kita harus mempertahankan cinta kita.
Kita harus memperlihatkan kalau cinta kita tuh kuat.
Dan kita harus melawan peraturan.
IPA dan IPS.
Rifki pengen ngelawan peraturan anak IPA IPS.
Ini gue gak salah denger nih.
Udah gak pacaran lagi.
Opa gak akan begitu aja mau disuruh putus sama kamu.
Hukuman, bulian, itu bukan persoalan.
Opa akan tetap mempertahankan cinta kita, Ra.
Rara akan perjuangin cinta kita.
Kita berjuang sama-sama ya.
Maafin Rara, Opa Davin.
Kamu pasti gak bener-bener mau putus sama aku.
Aku kecewa karena kamu gak mau berjuang buat hubungan kita.
Untuk tenangin diri kamu dulu.
Gue yakin kalau lo jadi ketua OSIS.
Lo bakalan jauh lebih famous.
Daripada si Rifki.
Lu tuh bakal disukain sama cewek-cewek satu sekolah.
Termasuk Michelle gak sih?
Buat gue yang penting cuma satu.
Gak ada lagi cowok tengil yang sok ganteng.
Yang jadi ketua OSIS.
Apalagi dia anak IPS, ya.
Masih berada di luar.
Karena acara pelantikan.
Ketua OSIS akan segera dimulai. Semuanya.
Dan buat kalian berdua, siap-siap aja buat jadi pengurus OSIS.
Udah ngecapnya?
Karena gue mau ke aula.
Udah gak sabar ya mau lihat dinosaurus.
Dilantik jadi ketua OSIS.
Gak kasian sama gue jodoh lo?
Gue itu bukan semangat atau gak sabar ngeliat si Aldino.
Gak usah dijelasin.
Gue udah paham dan gue percaya banget sama lo, kerupuk kulit.
Mau kehilangan jabatan sebagai ketua OSIS.
Gue gak kenapa-napa.
Yang penting gue jangan kehilangan lo.
Ngapain sih megang-megang?
Gitu banget sih sama jodoh.
Lo mau ngomong apa?
Satu lagi, satu lagi, satu lagi, satu lagi.
Please, jangan deket-deket sama dinosaurus.
Gue gak mau lu jadi fosil.